Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Seorang gadis di bawah umur di Ngawi menjadi korban pemerkosaan yang dilakukan oleh empat orang.
Ironisnya, para pelaku adalah keluarga sendiri, yakni ayah kandung, paman, keponakan, serta pacar korban.
Istri tersangka TS hanya bisa menangis saat mengetahui suaminya ditangkap polisi.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka pelaku perkosaan terhadap seorang gadis di bawah umur TF yang masih berusia 15 tahun.
Penangkapan tersangka TS warga Desa Kedung Putri, Kecamatan Paron, Ngawi ini dilakukan Senin siang.
Penangkapan dilakukan setelah ibu kandung korban melapor ke polisi.
Jika anak gadisnya yang masih duduk di kelas 1 SMK telah diperkosa 4 orang pelaku hingga kini hamil 2 bulan.
Selain tersangka TS yang masih saudara sepupu korban, diduga masih ada tiga pelaku lainnya yang saat ini masih dalam pengejaran polisi.
Ketiga pelaku tersebut masing-masing ayah kandung korban, paman korban, dan pacar korban.
Awal mula penanganan kasus persetubuhan dengan anak di bawah umur itu karena ada laporan dari orang tua bapak tiri korban.
Kasus ini terbongkar setelah ibu korban membaca.
SMS di HP korban yang isinya korban mengatakan jika masa depannya sudah hancur setelah diperkosa para pelaku.
Setelah didesak, korban pun mengakui terus terang jika dirinya telah disetubuhi orang-orang terdekatnya. Kalau ada yang mirip.
Modusnya, korban diajak jalan-jalan melihat pasar malam dan dibelikan gelang mainan.
Diberikan gelang mainan. Jadi anak saya ya tidak sampai berpikiran sampai ke situ karena si pelaku ini masih kerabat sendiri gitu. Gitu.
Itu Ibu, tuntutan Ibu apa, Bu?
Ya saya maunya dihukum seberat-beratnya.
Kini korban yang tengah hamil 2 bulan terpaksa berhenti sekolah karena malu.
Sementara ibu kandung korban menuntut agar para pelaku dihukum seberat-beratnya.
Inam Tohari, Ngawi.